Hari ini umat Islam melakukan pengamatan munculnya bulan baru untuk menentukan awal Syawal.
Kami akan mengajak Anda untuk melihat proses bulan baru atau masuknya bulan Syawal pada kalender Islam.
Masuknya tanggal 1 atau bulan baru terjadi saat matahari terbenam lebih dulu daripada bulan.
Saat matahari terbenam, posisi bulan berada di antara bumi dan matahari dalam satu bujur astronomis.
Umat Islam menyebutnya dengan ijtima.
Di sebagian negara, bulan yang muncul sangat tipis ini dapat dilihat dengan mata telanjang.
Nah, bagi Anda yang masih belum mengetahui apa dan bagaimana hilal, kami akan paparkan tentang terjadinya hilal.
Hilal bisa terlihat saat matahari terbenam.
Saat itu posisi bulan hampir sejajar di antara matahari dan bumi.
Namun posisi bulan lebih tinggi 2 derajat.
Posisi inilah yang dinamakan hilal.
Pada saat ini bulan akan terlihat sangat tipis serta samar berada di ufuk barat.
Untuk melihatnya diperlukan keahlian serta alat khusus seperti teropong dan alat bantu lainnya.
Lalu, bagaimana penampakan hilal di Indonesia untuk menentukan 1 Syawal 1440 Hijriah?
Berdasarkan situs moonsite.com, pergantian bulan baru secara astronomis terjadi pada hari Senin 3 Juni 2019.
Pukul 10 lewat 3 menit waktu Universal atau pukul 17 lewat 3 menit waktu Indonesia Barat.
Pada saat ini, bulan baru dapat dilihat dengan bantuan alat canggih seperti teleskop di negara Amerika.
Dan kemudian pada Selasa 4 Juni 2019, bulan dapat dilihat dengan mudah di hampir seluruh belahan dunia, termasuk Indonesia.
Kecuali di New Zealand, Australia, dan juga Jepang.
Faktor cuaca menjadi hambatan untuk melihat hilal di negara negara ini.
Baru pada tanggal 5 Juni 2019, bulan dapat dilihat di semua negara yang ada di dunia.
Pada saat itu, seluruh negara di belahan dunia sudah memasuki 1 Syawal 1444.